PT Pindad Persero sedang mengembangkan tank kelas menengah bersama Turki.
Saat ini Pindad sudah menyelesaikan dua prototipe untuk proses sertifikasi sebelum diproduksi massal.
PT Pindad Persero menargetkan tank kelas menengah yang sedang dikembangkan bersama Turki dapat dipasarkan awal 2019.
Saat ini, Pindad sudah menyelesaikan dua prototipe untuk proses sertifikasi sebelum diproduksi massal.
Proses sertifikasi mulai dari uji kemampuan mobilitas dan kemampuan bermanuver, uji tembak, serta uji ketahanan terhadap ledakan ranjau.
Hal tersebut diungkapkan salah satu direktur Pindad saat ulang tahun Pindad ke-35 Senin malam.
Kita berharap bahwa 2019 kita sudah bisa memulai proses produksi massal daripada kendaraan ini.
Tentunya akan tergantung pada jumlahnya gitu aja, bahwa apakah kita bisa mengirimkan pada 2019 atau di 2020 gitu.
Tapi kita akan berusaha secepat yang bisa kita lakukan dengan tidak melupakan menjaga kualitas yang harus dijaga.